Dan ngomong-ngomong yang nggak bisa menikmati Car Free Day ataupun malas keluar rumah, mungkin Anda bisa menikmati sinetron.
Karena deretan pemain sinetron papan atas yang bernaung di bawah Multidimensia Entertainment dalam waktu dekat akan hadir di stasiun televisi nasional Trans TV.
Ya, sederet bintang turut hadir dalam sinetron ini termasuk Prilly Latuconsina, Cut Baby Sabina, serta Maxime Bouttier yang berperan dalam sinetron Bawang Merah, Bawang Putih.
Hiburan baru persembahan Trans TV ini akan tayang mulai 20 Maret mendatang.
Babak baru bagi stasiun televisi Trans TV milik City Corp.
Bila dulu identik dengan program variety show dan komedi situasi, kini Trans TV akan memperkaya jam tayangnya dengan sinetron dan film televisi atau FTV.
Ya, dua judul sinetron produksi MD Entertainment siap tayang di Trans TV mulai 20 Maret mendatang.
Dan kedua sinetron tersebut yakni Bawang Merah Bawang Putih atau BMBP.
Serta Harapan Cinta yang dibintangi Hengki Kurniawan serta Siti.
Meriah, tak hanya sinetron dan FTV, film animasi Sopo Jarwo yang sempat populer dan disukai anak-anak juga akan tayang di Trans TV.
Ya, pada Sabtu kemarin, Trans TV menggelar promo off-air yang bertajuk Hangout Rumahku Trans TV digelar di 5 Transmart Jakarta dan Bandung.
Promosi dilakukan untuk mendekatkan para pemainnya dengan pemirsa.
Ada temu artis, hiburan musik, dan lomba mewarnai bagi anak-anak.
Trans TV dan Transmart adalah anak usaha dari CT Corp.
Di mana CNN Indonesia juga bernaung.